Dan Bang Jul ini salah satu pengusung utama atau panitia pengusung utama Pak Prabowo.
Jadi kami meyakini tidak akan ada perubahan komitmen antara Pak Prabowo dengan PAN.
Walaupun partai-partai yang
Selama ini tidak mengusung Pak Prabowo bisa menjadi bagian pemerintah Pak Prabowo.